Pemilik kendaraan mewah berkumpul dalam turnamen Mercedes Trophy Indonesia 2017 pada Rabu lalu.
Tujuh peserta terbaik di turnamen golf amatir ini akan mewakili Indonesia pada babak kualifikasi level Asia Pasifik.
Sebelum bisa merebut satu tempat di acara puncak, yakni Mercedes Trophy World Final di Stuttgart, Jerman.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Sekitar 95 golfer bergabung dalam turnamen golf tahunan Mercedes Trophy Indonesia 2017 di Royal Jakarta Golf Club 12 Juli lalu.
Sejak 1992, ajang ini digelar Mercedes-Benz Indonesia setiap tahun sebagai program apresiasi terhadap para pelanggan.
Acara ini sekaligus memberi kesempatan bagi pegolf amatir untuk berprestasi di tingkat nasional, regional, dan dunia.
Jadi memang ini yang kita berikan kepada pelanggan.
Di mana interaksi antara brand dengan pelanggannya begitu dekat dan intimate. Ya.
Itu yang kita akan berikan dari total experience Mercedes Trophy.
Salah satu syarat untuk ikut turnamen ini adalah memiliki kendaraan Mercedes yang berusia tidak lebih dari 4 tahun.
Turnamen ini tertutup bagi golfer profesional.
Namun setiap peserta wajib memiliki handicap.
Index card dan paspor yang memiliki masa berlaku lebih dari 6 bulan.
Tujuh finalis terbaik akan maju ke babak kualifikasi Asia di Sanctuary Cove, Australia, Agustus mendatang.
Mereka yang lolos nantinya akan mewakili Indonesia di puncak acara turnamen.
Yakni World Final di Stuttgart, Jerman pada Oktober 2017.
Ya, tentunya menghadapi rekan-rekan kita dari negara lain gitu ya.
Itu butuh persiapan yang lebih.
Jauh lebih matang gitu ya, bukan hanya driving hampir mungkin tiap hari dengan ratusan bola gitu ya.
Tapi kita juga harus melatih short game dan yang tidak kalah pentingnya adalah mental.
Karena kadang-kadang kalau kita melihat lawan kita.
Mukul jauh kita bisa sudah melihat keder atau dan lain sebagainya, dan itu kita persiapkan.
Jadi sekali lagi bukan hanya teknik, skill, tapi kita juga harus persiapkan mental dan fisik kita untuk menghadapi kondisi lapangan yang belum pernah.
Kebetulan belum pernah saya main di sana dan persiapannya jauh, jauh harus lebih intensif.
Sistem penilaian di turnamen ini dilakukan secara profesional.
Badan Perwasitan Golf Indonesia mengawasi dan memantau penilaian di lapangan.
Yang dilakukan secara real time dan online melalui situs resmi gtscore.com.
Untuk bidang peraturan permainan kita mengacu kepada RNA, Royal Ancient, itu dari Scotland.
Untuk peraturan. Sedangkan untuk handicap kita.
Pakai handicap system dari USGA dari Amerika.
Kemudian untuk perhitungan kita menggunakan Stableford.
Selain menawarkan pengalaman berharga bagi pelanggan.
Turnamen ini merupakan wadah bagi konsumen Mercedes-Benz untuk mengasah sikap di lapangan golf.